Kita beralih ke berita kebakaran.
Kebakaran hebat menghanguskan sebuah toko bangunan.
Terjadi di Jalan Pogot, Surabaya, Minggu siang.
Meski tak ada korban jiwa, namun besarnya api sempat membuat panik warga.
Kobaran api disertai kepulan asap tebal terus menyala.
Dan menghanguskan sebuah toko bangunan di Jalan Pogot, Surabaya, Minggu pagi.
Bahkan api terus membesar akibat banyaknya bahan cat yang mudah terbakar di dalam bangunan.
Kebakaran diketahui warga saat mencium bau asap yang berasal dari dalam toko bangunan.
Warga beserta ketua RT mengecek mendapati api sudah membesar di dalam toko bangunan tersebut.
Diduga kuat kebakaran akibat korsleting listrik karena toko saat kebakaran sedang libur.
Kemungkinan ya ada listrik konslet aja mungkin. Karena.
Di dalam itu nggak ada karyawan, cuma bahan-bahan bangunan aja.
Bahan bangunan seperti apa itu, Pak RT?
Ya, semen.
10 mobil pemadam kebakaran pun dikerahkan untuk memadamkan api yang terus melalap seluruh isi toko bangunan.
Api bisa dipadamkan setelah petugas berjibaku selama lebih dari 1 jam.
Beruntung dalam kejadian ini tidak ada korban jiwa.
Namun, kerugian ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.